Ah.
Kok gua? Kan lu yang ngajakin gua.
Lu yang ngajakin suruh mata-matain Bang Faang.
Kenapa sih Bang Faang gak jujur sama kita?
Apa sih sebenarnya yang Bang Faan cari?
Oke, ini jangan lupa.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Gak ada orang baru di sekitar sini, Dek.
Ada kali, Bu, yang ngontrak atau yang beli rumah gitu.
Kalau ada, ibu pasti tahu.
Kalau warung begini, informasi pasti tersebar cepat.
ya udah deh ibu makasih banyak ya
Iya, sama-sama, Dek. Assalamualaikum.
Itu. Gom. Orang jahil dipanggil Ustaz.
Dulu antum pernah kasih tahu sama ana katanya umur ana tinggal 40 hari lagi.
Buktinya ane sihat walafiat hingga sekarang.
Ana segar dan bugar.
Kiamat sebentar lagi.
Kiamat sebentar lagi.
Akan terjadi benturan.
Ana tidak percaya sama antum.
Kagak usah dengerin nih.
Orang agak makruh.
Assalamualaikum ya.
Kubur. Assalamualaikum.
Apa kabarnya kalian?
Oh iya, kalian suka makan buah?
Bang Ovinya ke mana ya?
Bang Ovinya lagi pergi, Bu.
Kalau gitu kita makan yuk.
Ayo ambil satu-satu ya.
Awas jangan.
bersama gue sih
Jawab malah diem.
Kan lu yang ngajakin gua.
Lu yang ngajakin suruh mata-matain Bang Faang.
Kenapa sih Bang Faang gak jujur sama kita?
Apa sih sebenarnya yang Bang Faan cari?
Bukannya Bang Faang anaknya?
Masa nggak tahu rumah mamanya sih?
mama saya tuh pergi
Mama saya tuh nganggep kalau saya ini penyebab kematian ayah saya.
Maafin ya bang ya.
Maafin kita ya, Bang.
Udah.
Kalian gak perlu minta maaf.
Saya yang salah.
Bapak yakin dengan mereka?
Kita ini sedang berbisnis, bukan menjalin hubungan.
Jadi nggak usah pakai perasaan lah.
Kalau dalam bisnis kita menggunakan perasaan.
Bisa bangkrut nih minimarket kita.
Lagi pula kenapa sih kamu selalu meragukan keputusan saya?
Bukan gitu, Pak.
Kamu tuh cuma manajer di mari ya.
Gila kalau nggak aman cuping, masa motor temen disikat. Hah?
Kagak bengep-bengep, muka kagak.
Merah-merah, tapi ini.
Kalau kata gue sih, mendingan lu coba buat ikhlasin deh Wianti deh.
Kalau emang udah nggak jodoh mah nggak bisa dipaksa-paksain, Po.
Lalu ngapa ya? Kalau ngomong gitu?
Elah, gue juga ngerasain, Poy.
Gue juga ditinggalin si April.
Sampai sekarang juga belum dapat kabar gue dari April.
SMS juga.
Kagak. Ah, awalnya sih berat, Poy, buat ngelupain.
Bener tuh, Poi.
Bener-bener aja.
Sok tahu.
Dah, tahu lo.
Saya lagi cari anak saya, soalnya sudah 2 bulan gak pulang-pulang.
Saya dengar kabar kalau di sini banyak anak-anak yang ditampung.
Nama anaknya siapa, Bu?
Namanya Ismet, Bang.
Ismet. Di sini mah gak ada namanya Ismet ya.
Gak ada, Bu.
Kalau gini aja, Bu, gini aja.
Boleh saya minta nomor telepon ibu atau alamat ibu?
Nanti kalau ada Ismet datang ke sini, saya bisa antar ke rumah ibu.
Ini foto anak saya sama alamat dan nomor telepon.
Nanti kalau ada namanya Ismet, tolong dikabari, Bang, ya.
Makasih, Bang. Assalamualaikum.
Pasti mama abang juga lagi nyari-nyari abang ya.
Hah, gimana ya?
Gua sih jadi kasihan sama dia.
Soalnya dia ngebobol toko gua karena ada alasannya.
Dan buat biaya operasi maknya.
Kagak lu gulung aja lu bocah.
Pengen sih, Poy.
Gue udah marah banget, udah emosi pada saat itu.
Tapi mungkin emang salah gue juga kali ya.
Gue kurang perhatian sama karyawan.
Bocah kenapa ya?
Eh, tuh bocah udah bikin lu bangkrut.
Ngapa juga lu masih mikirin orang lain?
Nih, bocah ngapa lu ya?
Sampai jumpa lagi.